Saudara, isu senjata api selalu mengundang pro kontra di Amerika Serikat.
Kandidat Presiden Amerika Serikat Joe Biden dan Donald Trump.
Juga memiliki pandangan yang berlawanan tentang senjata dan pengendaliannya.
Berikut ini liputan VOA.
Hampir sepertiga warga Amerika mengatakan mereka memiliki senjata api.
Ini adalah hak konstitusional di AS.
Yang sering menjadi isu politik panas bagi para presiden.
Ketika terjadi penembakan di sekolah.
Termasuk yang terjadi di sebuah sekolah menengah atas di Florida pada tahun 2008.
Donald Trump bertemu dengan keluarga korban untuk membicarakan kekerasan senjata api.
Saat menjadi presiden, kebijakan senjata api Trump.
Sebagian besar berfokus pada peningkatan keamanan sekolah.
Termasuk menyarankan agar para guru dipersenjatai.
Trump mengatakan kepada organisasi senjata api terkemuka di AS baru-baru ini.
Bahwa senjata api sangat penting untuk keselamatan pribadi.
Going to hell. Rapacious gangs and ruthless
And crooked Joe Biden's weakness has us teetering on the edge of
Menerima dukungan Asosiasi Senapan Nasional atau ANRA.
Bahwa Biden mencoba untuk merampas senjata api dari tangan warga negara yang taat hukum.
Dan mencabut hak-hak kepemilikan senjata api yang dijamin dalam amandemen kedua Konstitusi Amerika.
We have to have a Second Amendment that's meaningful.
If we don't, we're going to have levels of death and destruction like this country has never seen before.
Pandangan pemilih di Amerika Serikat mengenai kepemilikan senjata memang terbagi berdasarkan garis politik.
Pendukung Partai Republik maupun independen yang condong ke Partai Republik.
Memiliki kemungkinan dua kali lebih tinggi memiliki senjata.
Ketimbang mereka pendukung Partai Demokrat maupun independen yang condong ke Partai Demokrat.
Sementara saat kepemimpinan Joe Biden,
Seorang remaja bersenjata membunuh 19 anak dan dua guru.
Di sebuah sekolah dasar di Texas pada tahun 2000.
As a nation, we have to ask, when in
God's name.
In God's name we do what we all know in our gut needs to be done?
Gedung Putih dan Kongres menyepakati rencana bipartisan.
Yang memperluas pemeriksaan latar belakang bagi pembeli senjata api yang lebih muda.
Dan membantu negara bagian untuk mengambil senjata api.
Dari orang-orang yang membahayakan diri mereka sendiri atau orang lain.
Biden mendorong undang-undang yang lebih keras tersebut.
Signed the most significant gun safety law in nearly 30

I remember in Atlanta.
And Monterey Park.
Belum ada undang-undang pengendalian senjata lebih lanjut.
Sejak Partai Republik memenangkan kendali DPR AS pada tahun 2000.
Menyalahkan para pendukung Trump.
Demikian laporan tim VOA.